Klinik gigi, Nak, di dokter gigi. Aku kan udah ke dokter gigi sama Mama. Kok ke dokter gigi lagi? Iya, Papa tahu. Cuman kita periksa lagi ya. Aku nggak mau, Pa. Loh, kenapa?
Nggak mau? Kan supaya giginya Rena sehat juga. Aku takut, Pak. Apa yang ditakutin?
Sih, nak. Periksa gigi tuh nggak.
Rumah sakit. Tante di situ ya. Iya, Tante. Al, aku udah sama Tante Rosa.
Michi sama mama udah jalan.

Pak Bos.
Kok udah datang, Pak?
Baru jam segini, cepet banget.
Ya, saya kan hari ini memang udah sengaja luangin waktu buat Rena.
Mau jalan-jalan juga kan nanti.
Pak Bos mau sendirian aja nungguin Rena gitu?
Karena abis ini saya juga mau ngajak Rena jalan-jalan.
Yaudah kalau gitu saya langsung permisi aja ya, Pak ya.
Ini bukti pembayarannya ya, Pak.
Ruangannya Tante Mayang sebelah mana?
Makasih ya, Mbak. Sama-sama, Pak.
Kok kamu ada di sini?
Kiki bikinin bubur ayam Surabaya buat Tante Mayang, Mas.
Siapa tahu Tante Mayang mau makan.
Pas itu sembuh deh.
Padahal nggak usah repot-repot.
Kiki yang minta maaf soalnya gara-gara Kiki ngakuin semuanya.
Tante Mayang jadi marah sama Mas Randy.
Terus Tante Mayang jadi sakit.
Terus Sarah masuk rumah sakit deh.
Gara gara saya berbohong.
Kamu sekarang malah jadi kebawa-bawa.
Udah kalau gitu Kiki langsung pulang aja ya, Mas.
Salam buat Tante Mayang.
Coba saya kasih ke mama deh.
Siapa tahu mama mau.
Udah selesai sekolahnya?
Udah kok, Pa.
Ayo, Pak, kita jadi kan jalan-jalan.
Jadi dong sayang, kita jadi jalan-jalannya ya.
Pa, Jus mana?
Encus udah pulang duluan ke rumah.
Ada urusan di rumah.
Kita jalan berdua aja ya.
Aku bawain bubur buat mama.
Aku suapin ya.
Tapi mama harus tetap makan, Ma.
Ingat kata dokter tadi.
Kayak bubur Surabaya gitu.
Mama udah mau makan.
Ya udah berarti.
Biar mama cepat kuat.
Cepet sehat lagi.
Nih, aku suapin lagi.
Emang beli di mana buburnya?
Nanti malam Mama mau bubur ini lagi ya.
Ini mah sebenarnya bubur ini dari Kiki.
Tadi Kiki datang sini terus anterin bubur ini buat mama.
Masakan Kiki ini memang enak yo.
Andai saja Kiki itu jadi istrinya Randy.
Pasti hidupnya Randy itu terjamin.
Kan pasangan itu harus sepadan.
Biar ndak timpang.
Aduh, udah ah, Mama udah gak nafsu makan.
Mama baru makan dikit, Ma.
Udah, Mama udah kenyang.
Situ aja udah.
Pasti mama jadi gak mau makan lagi.
Karena tahu bubur ini dari Kiki.
Mama masih aja ya marah kayak gini.

aku mau makan lagi
Turun.
Kita di mana?
Klinik gigi.
kita berani coba yang ini
Aku kan udah.
Dokter gigi.
Iya, papa tahu.
Cuman kita periksa lagi ya.
Kenapa nggak mau?
Kan supaya giginya Rena sehat juga.
Aku takut, Pa.
Apa yang ditakutin sih, nak?
Lagian nanti kan papa yang temenin di dalam.
Aku nggak mau ke dokter gigi.
Reina, kok dia nelfon aku?
Aku diajak papa ke dokter gigi.
Aku gak mau.
Kenapa Rena malah telepon Andin sih?
Yaudah sayang tenang ya.
Pa, Mama mau bicara sama Papa.
Ngobrol sebentar sama mama ya.
Kamu kenapa sih?
Kok Rena dibawa ke dokter gigi?
Udah tahu kemarin Rena itu udah ke dokter gigi sama mama.
Ini saya cuma mau ngecek aja.
Soalnya kan Rena.
Sering makan permen.
Sering makan coklat.
Jadi saya cuma takut gigi Rena tuh nggak.

Takut gigi Rena itu berlubang.
Tapi tolong jangan dipaksa.
Reina itu juga takut sama dokter gigi.
Kamu ada-ada aja ya, Mas.
Tolong Rena jangan dipaksa ya.
Aku harus seminar dulu ini.
Makasih ya, sayang.
Rena, kamu dengerin papa ya.
Di dalam nanti giginya Rena gak diapa apain kok.
Cuman dicek aja giginya Rena itu masih bagus atau enggak.
Papa janji gak sakit kok.
Percaya papa kan?
Udah deh, Pak.
Aku mau gigi aku sehat.
Gigi memang harus sehat ya.
Sekarang kita ke dalam ya.